Kamu yang tabah ya, Dak. Nanti di rumah aku ambilin obat nyamuk, Dak. Biar kamu di sini nggak digigitin nyamuk. Ya. Ah.
Bapak pasti akan mendoakan kamu setiap malam. Iya, Pak. Aida juga akan terus berdoa. Aida yakin kalau Allah pasti akan kasih jalan.
Pasti kecelakaan Bularas ini ada hubungannya sama abang ya?
Kalau abang nggak ada hubungannya,
Nggak mungkin abang berada dekat tempat kejadian kecelakaannya Bu Laras.
Abang pasti nyari sesuatu.
Abang ini nggak ngerti sama sekali maksud kamu itu apa.
Ini nih rumah sakit.
Nggak boleh abang datang ke sini.
Udahlah, Bang.
Abang ngaku aja.
Pasti abang yang menyebabkan kecelakaannya Bu Laras.
Gara-gara ulah abang, semua orang jadi susah, Bang.
Bahkan Aida sampai masuk penjara gara-gara abang.
Aida dituduh penyebab kecelakaan Bu Laras. Apa?
Aida yang jadi tertuduh.
Kita harus hubungi Pak.
Pengacara keluarga kita untuk ngurus kasus ini.
Ya, jangan dong, tahan.
Tapi apa lagi sih, Kak?
Kakak sendiri kan yang ngeliat.
Kalau Aida itu ada di tempat Oma pingsan.
Kakak masih mau bilang kalau Aida itu nggak salah?
Izinkan saya mewakili Bularas mendampingi pengacara kalian.
Untuk mengusut tuntas kasus ini.
Maksud lu ngomong kayak
Lu mau memperkeruh suasana? Kan belum.
Tentu Aida pelakunya. Kayaknya lu
Tania, ini kenapa sih kok kayak semua orang pada sentimen banget sama Aida?
Kan kita bisa dengar dulu kata-katanya dia.
Karena aku udah gak bisa percaya lagi sama dia, Kak.
Dan aku nggak mau dengerin apa-apa lagi dari dia.
Tania, sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu emang bilang Aida itu bersalah karena kamu yakin dia emang bersalah atau ada alasan lain?
Apa jangan-jangan kamu cemburu karena Aksan masih suka sama dia?
Riza, lu nggak usah sok tahu tentang perasaan gue terhadap Aida.
Gue udah gak punya perasaan apa pun terhadap Aida.
Kak Riza dengar sendiri kan omongan Aksan.
Sekarang kakak setuju atau enggak?
Aku akan tetap menunjuk Aksan untuk
Mewakili keluarga kita.
Lagian, Oma juga udah nggak anggap kakak sebagai cucu Oma lagi kok.
Aku juga gak yakin.
Kalau kakak yang ngurus kasus ini.
Kakak akan ngusut Aida sampai tuntas.
Karena kelihatannya kakak sekarang udah mulai suka ya sama Aida.
Kita pergi aja dari sini.
Aida, kamu yang sabar ya, Nak ya.
Kamu yang tabah ya, Da.
Nanti di rumah aku ambilin obat nyamuk, dak.
Biar kamu di sini nggak digigitin nyamuk.
Nah, Bapak pasti akan mendoakan kamu setiap malam.
Aida juga akan terus berdoa.
Aida yakin kalau Allah pasti akan kasih jalan buat Aida, Pak.
Waktu berkunjungnya sudah habis.
Silahkan Anda semua pulang.
Ingat kata-kata Bapak ya.
Jangan lupa sholat.
Aida pasti akan selalu sholat, Aida.
Aida nggak mungkin lupa sholat, Pak.
Aida, aku temenin kamu di sini.
Kamu gak akan sendirian.
Saya nggak apa-apa kok, dokter.
Aku akan temenin kamu di sini.
Tidak boleh ada orang luar berada di sini.
Bapak harus pulang juga.
Saya mohon, Pak, malam ini aja.
Maaf Pak, ini udah peraturan kantor polisi.
Silahkan Anda keluar.
Kamu baik-baik di sini.
mudah kita pulang
Kita pulang.
bukan dia pak
bukankah kalian bekerja

tadi harus sama sama ikuti
anco ke gerbang

Ini benar-benar berita yang menggembirakan.
Kalau sampai kamu mewakili pihak Laras untuk mengusut kasus ini.
Kamu harus membuat Aida bersalah.
Dia harus sengsara.
Dia harus dipenjara seumur hidup.
Kamu harus ingat itu.
Ngerti kan kamu?
Dan sekarang ibu mau tidur.
Karena sepertinya malam ini ibu bisa tidur dengan nyenyak dan mimpi.
Sebenarnya aku juga yakin.
Bukan Aida orang yang udah mencelakai Bularas.
Pasti bukan dia.
Aku justru ingin mengambil kasus ini.
Untuk membuktikan kalau Aida nggak bersalah.
Tolong kuatkan aku menerima cobaan ini.
Berikan ketabahan bagi hatiku.
Tolong ya Allah.
Hanya kepadamu hamba memohon.
Dan hanya kepadamu hamba meminta.
Engkaulah yang maha besar.

kau baru saja

bahkan agar aku piles pengen muangnya
Bantulah.

Segala kesulitan ini.
Tolong berikan petunjukmu untuk membuktikan bahwa Aida tidak bersalah.
Ya Allah, kabulkanlah permohonanku.
Aida, aku akan menemani kamu di sini.
Walau kita terpisah oleh tembok ini, tapi aku akan selalu ada di dekat kamu.